Produsen pesawat terbang asal Perancis Airbus mengumumkan desain kabin terbarunya.
Airbus mengklaim kabin terbarunya ini lebih ramah penumpang.
Kabin penumpang terbaru Airbus ini mengusung tema user friendly dengan perubahan model yang signifikan dibandingkan sebelumnya.
Nah, desain yang diberi nama Airspace by Airbus itu nantinya akan berlantai lebih luas.
Serta memiliki ruang bagasi lebih besar dan kamar mandi yang diperbarui.
Tempat duduk kelas ekonomi Airbus selebar 46 cm atau lebih lebar 3 cm dibandingkan kompetitornya.
Rencananya, desain kabin ini akan menjadi standarisasi beberapa pesawat besar.
Seperti Airbus A330 Neo dan juga Airbus A350 XWB.
Perubahan kabin ini merupakan langkah Airbus menjawab kritik konsumen atas ruang kabin yang sempit.